Dan sudah melek pendidikan serta teknologi.
Jadi brand lokal yang bisa sponsori pemain Denmark yang bisa ikut Olimpiade.
Ia dapat bertemu orang baru dan menjalin komunikasi yang baik selama bekerja di bidang ini sejak 2009.
Dengan luas bangunan 95 meter persegi.